Paling juga foto artis tuh dikirim.
Berarti kamu ngakuin dong kalau dia cantik.
Habis foto, kirim ke dia deh.
Kok jadi malah foto si pedut?
Kayak gimana ya galusnya ya?
Jadi begini loh.
Sejak adanya Bu Yola.
Debbie teh jadi suka belajar.
Jadi suka sekolah dia.
Kok masalah anak senang belajar, Kang Dadang?
Dia itu mulai ngobrol-ngobrol masalah pertanian.
Dia bilang dia mau jadi ahli pertanian, masa?
Nanti itu si Debbie bisa ikut kusoy.
Belajar sama Kusoy.
Ini jadi sarjana pertanian, Doi.
Iya, Kang Dadang.
Saya tahu.
Makanya mesti belajar.
Supaya jadi sarjana pertanian.
Belajar sama Kusoy.
Kamu tidak pingin Debbie jadi sarjana pertanian?
Cuman saya takut tidak bisa ngebiayain dia.
Harta memang banyak.
Tapi kuliah itu biayanya nggak sedikit loh.
Kan nanti ada musim panen, Kang Dadang.
Bisa buat bayar kuliah.
Jadi sarjana pertanian itu tidak harus ikut bertani.
Aduh, udah kamu diam aja deh.
Kamu sempat kepikiran nggak, Kum?
Ya pastilah, Dang.
Ya itu kenapa saya ikut masak di warungnya Koswara.
Nanti bisa beli kios.
Bisa buka restoran.
Ya kan semua-semuanya ujung-ujungnya buat biaya Febri kuliah.
Coba sebentar ya.
Kalau misalnya orang sekolahnya sudah tinggi.
Penghasilannya sudah banyak.
Terus buat apa?
Buat beli perhiasan kan?
Buat apa kuliah kalau begitu?
Oh, pantesan istri kita itu hobinya belanja perhiasan.
100 buat Idoi.
Sekolah tinggi itu tidak ada hubungannya dengan menjadi kaya.
Sekolah tinggi itu agar kita mempunyai wawasan yang luas.
Agar kita menjadi bisa lebih baik.
Agar kita bisa menjadi bermanfaat bagi orang lain.
Percuma kita baik kalau kita tidak bermanfaat, Doi.
Kamu ngomongnya kepanjangan, Kum.
Ketiban gajah kamu baru tahu.
Masuk kamu deh.
Pergi sampai sore begini baru pulang.
Sebelumnya saya minta maaf, Mak.
Tadi Dede saya ajak makan sebentar.
Udah gak apa-apa.
Asobri pulang dulu ya.
Assalamualaikum, Dede cantik.
Ya sudah, masuk.
Udah berapa orang yang nomornya dicatat sama Cici itu?
Palingan sedikit dong.
Sekitar 6.000 lah ya.
Ini kira-kira lagi ya.
Kira-kira udah berapa orang yang ditelepon sama si Cici itu ya?
Nelpon 6.000 orang pulsanya nggak cukup, Kang Dadang.
Betul, Doi. Kamu pinter, Doi.
Pulsanya juga udah keburu habis.
Udah gitu nggak bisa telepon Aceng.
Kalau Cici suka sama kamu, pasti dia akan memberikan nomor teleponnya sama kamu.
Tadi teh Cici udah mau ngasih nomor telepon dia ke saya.
Tapi begitu mau ngasih ada gangguan.
Kamu tuh harusnya bersyukur, Ceng, saya datang.
Begitu saya datang, berarti kamu punya alasan kalau Cici nggak ngasih nomor teleponnya ke kamu.
Ambil hikmahnya aja, Ceng.
Ada, Kang Dadang.
Aceng udah punya HP lagi, Kang Dadang.
Jadi dia bisa ngasih nomornya ke orang-orang.
Cici soalnya naksir sama.
Cici baru telepon sekarang, soalnya Cici baru pulang dari toko.
Aceng juga gak yakin kok kalau Cici mau telepon Aa.
Namanya Aa juga cuma beli sugar.
Cici juga pasti akan senyum.
Sama siapa yang beli sugar juga pasti akan senyum.
Terus pura-pura nyatet nomor telepon Aa, ya kan?
Ih, Aa, Cici mah gak pernah nyatet nomor sembarangan.
Yaudah, A. Simpen nomor Cicih ya.
Soalnya Cici mau lanjut lagi nih, mau pulang capek.
Cantik, Aa teh boleh nggak minta fotonya?
Iya, A. Nanti Cici kirimin ya.
Ganti nama.
Iya, Doi. Makanya tuh aku sama si Pedut langsung tercengang.
Paling juga foto artis tuh dikirim.
Berarti kamu ngakuin dong kalau dia cantik.
Foto balik ah.
foto belik ah
Habis foto kirim ke dia deh.
Eh, kok jadi malah foto si pedut?
lo kayak gimana ya gak lusihnya